Enak. Yuk sarapan yuk, sarapan yuk. Ayo, ayo, ayo. Kalau muka kayak begini pagi-pagi, jamnya sudah jam segini, berarti
Uh-oh.

Jalan keluar. Makanya ikutin saya. Hari ini saya akan mengajak Anda makan dengan menu peranakan. Nah, penasaran kan kayak apa? Yuk, sarapan yuk, sarapan yuk, yuk, yuk, yuk, yuk, yuk. Nah, pagi ini tujuan pertama saya ke kedai Nyakli. Kedai yang baru buka 2 tahun ini ada di Jalan
Empat Besar, Ploso Tambak Sari, Surabaya.
Meski kedai ini masih tergolong belia,
Namun sang pemilik Bu Lili alias Nyakli sudah berbisnis catering bertahun-tahun.
Jadi jangan khawatir tentang rasanya.
Buka sejak pukul 6 pagi, kedai ini langsung diserbu pembeli.
Menu-menu yang menjadi favorit antara lain lontong mie, nasi empal, hingga nasi campur.
Untuk rasa sesedap ini, harganya sangat ramah di kantong.
Nah, kira-kira apa menu sarapan saya?
Setelah Imlek baru ada Cap Go Meh, namanya perayaan Cap Go Meh. Dan ini jadi rasanya dia pakai santan, gurih, gurih sekali. Terus kemudian ada daun sayur labu, kemudian ada telur.
Kemudian ada pilihannya ada dua, ada ayam dan daging.
Coba kita coba dagingnya dulu.
Aduh, peluru-peluru begini.
Tak heran, lontong cap gomeh ini termasuk menu yang cepat sekali habis di kedai ini.
Bumbunya itu merasuk.
Jadi enak lah, jadi mantap, pas.
Rasanya tuh benar-benar nendang gitu lah istilahnya.
Makanan ini disebut sebagai menu peranakan karena merupakan campuran antara budaya Tionghoa.
Dengan budaya Indonesia, khususnya Jawa.
Setelah Imlek hari ke-15 kan ada momen Cap Gomeh.
Itu setiap itu saya selalu dapat pesanan sampai 400 porsi, kadang sampai isa 600 gitu.
Jadi saya terus kepengen jualan sendiri juga, jadi pengen buka gerai gitu istilahnya, Pak.
Dan jika menggunakan daging, Rp25.000 saja.
Murmer banget kan?
Setelah menyantap menu peranakan, kini saatnya kita menikmati menu yang asalnya dari Pulau Garam, Madura.
Kalau kata orang Jawa, kalau belum makan nasi, belum sarapan.
Jadi yang tadi lontong cap gomeh itu terhitung camilan.
Nah, ini makanan sarapan yang benar ya.
Pakai nasi.
Ini soto daging pari. Saya mau pesen.
Soto Madura Tambak Sari ini berada di depan Stadion Tambak Sari, Surabaya.
Buka mulai pukul 6 pagi, sang penjual Pak Ri berpesan, jangan siang-siang, nanti kehabisan.
Dan benar, saya datang sekitar jam 8 pagi, bangku-bangku terisi penuh.
Bahkan disediakan tempat makanan lesehan menggunakan tikar.
Karena saking penuhnya.
Pari yang sudah berjualan soto sejak tahun 1988 ini tampak tak berhenti melayani pelanggan.
Dibantu asistennya, tampak berbagai macam jeroan dalam kuali besarnya.
Dengan asap yang mengepul, Pak Ri memilah ati, limpa, usus, dan aneka jeroan lain untuk disajikan.
Ini ya enak, murah.
Nih. Iwak yake.
Setelah menunggu sejenak sambil ngiler melihat lahapnya para penggemar.
Soto Madura menikmati sarapannya.
Jadi soto Madura ini di pinggir jalan.
Cuman jangan salah, isiannya lihat.
Ini untuk harga 30.000 Anda dapat.
Ya, Pak Ati kayaknya Ampela.
Kemudian ada usus, ada daging, ya kan? Ada macam-macam ini.
Ada ini abani hatinya, kemudian ada telur asin, ya kan.
Jadi kalau ini dikombinasikan dan ini rasanya kalau pagi-pagi sarapan ini.
Waduh, langsung kita siap memulai hari.
Mau ngapain aja siap jalan.
Tak heran dengan rasa yang seenak ini menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi para penggemar soto daging Madura.
Nyampu ikannya, istilahnya usus dan jeroan-jeroannya bersih semua, Pak.
Hanya itu maksudnya bumbu-bumbunya itu pas, dagingnya juga banyak dan harganya murah.
Bagi Anda yang ingin menikmati soto Madura ini, jangan khawatir tentang harganya.
Murce alias murah sekali.
Untuk soto campur hanya seharga 14.000, untuk soto pisah 20.000.
Dan jika ingin yang seru, pilih yang spesial.
Harganya cuma 30.000, tapi lauknya full.
Dijamin bikin puas tanpa menguras kantong.
Gancar Wicaksono, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.